Informasi terbaru baru saja terjadi sekitar pukul 17.55 ada gempa dengan magnitudo 6,6 mengguncang wilayah Tuban, Jawa Timur.
Tapi terasa hingga ke Jogja dan juga Bali.
Kami akan konfirmasi ke rekan kami yang berada di Bali.
Saat ini ada Inyoman Wiryadinata, koresponden kami. Selamat sore.
Nyoman, informasinya gempa ini sempat juga terasa di Bali.
Lini Masa juga menyebutkan hal itu.
Bagaimana terasanya gempa ini pukul 5 sore tadi waktu Indonesia Barat?
Betul Heranov, sekitar pukul 17.55 waktu Indonesia bagian tengah.
Memang terasa sekali gempa tidak hanya di Denpasar, di tempat saya tinggal.
Kemudian juga terasa dilaporkan oleh warga ada terasa di wilayah Kuta, kemudian di wilayah Gianyar, termasuk juga di wilayah Tabanan.
Itu laporan yang baru sementara yang kita terima dari grup-grup bencana.
Kemudian hingga saat ini memang belum ada laporan.
Mengenai kerusakan yang terjadi untuk gempa yang terasa di Pulau Bali ini.
Kalau kita lihat data dari BMKG disebutkan bahwa gempa berpusat di Tuban, Jawa Timur dengan kedalaman 68 km.
Dan memang dinyatakan kemungkinan akan terjadi gempa susulan di awal-awal dinyatakannya gempa, epicentrum gempa.
Namun hingga saat ini ataupun setelah terjadinya gempa.
Pada pukul 17.55 waktu Indonesia Tengah tersebut.
Tidak terjadi gempa susulan yang dirasakan baik warga Denpasar maupun Tabanan dan Kuta.
Artinya gempa tadi sangat terasa sekali sekitar 1 sampai 2 menit.
Dan gerakannya adalah gerakan horizontal vertikal yang dirasakan terutama mereka yang berada di lantai 2 ataupun di lantai 3 rumah.
Sehingga ada beberapa warga yang kemudian berhamburan keluar untuk mencoba menyelamatkan diri.
Namun hanya beberapa saat saja kemudian mereka setelah merasakan tidak terjadi gempa susulan.
Mereka sudah kembali masuk ke dalam rumah untuk melakukan aktivitas.
Baik, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bali.
Terima kasih banyak.